Banget sih.
Gak tahu apa Teti lagi tidur.
Ini semua perjuangan nih.
Yaudah deh, nggak apa deh.
Setelah lu baca surat gue.
Lo akan jatuh cinta sama gue.
Udah, pokoknya hari ini.
Malam ini juga.
Gue akan tulis semuanya di surat.
Tulis semua perasaan gue ke Opi.
Nulis apaan lu?
Lu pergi sana.
Asal lo tau ya.
Ini tuh surat rahasia.
Dengan surat ini.
Gue akan bisa menaklukkan.
Hari gini lu masih nulis-nulis surat cinta.
Eh, denger ya.
Surat itu abadi.
Sama kayak cinta gue ke Opi.
Abadi, bukan kayak SMS.
Bisa gampang gitu di delete.
Norak deh lu.
Sekarang semuanya suka sama Opi.
Gak ada yang suka sama aku.
Sedih banget sih.
Gimana si Opi nih? Opi, Opi, Opi, Opi, Opi, Opi.
Si Jaja, Jaja.
Ngapain di sini?
Ngapain malam-malam di
Eh, Pi, ini semua perjuangan nih.
Jadi ngos-ngosan gua kan. Yaudah deh, nggak apa deh.
Setelah lu baca surat gue, lu akan jatuh cinta sama gue.
Surat? Nggak ada orang. Berarti surat itu buat Teti. Ambil ah.
Sayangku, engkau adalah rembulanku. Engkau adalah pelita hatiku.
Bersinar terang seperti bintang yang menyinari hatiku.
Maukah kau menjadi pacarku? Salam sayang, Glenn.
Ih, jadi selama ini yang sayang sama aku Glenn.
Aku kira Lucky, soalnya Lucky juga cari perhatian terus.
Ya ampun, Glenn. Selama ini kamu bertepuk sebelah tangan.
Maafin aku, pokoknya aku mau balas cintanya Glenn. Ih, Glennku.
Sekarang baca surat An-Nas. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi.
Walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat ini adalah menerangkan tentang kewajiban beribadah kepada Allah Subhanahu wa
Alhamdulillah, anak-anak, pesantren kilat kita telah selesai.
Dan semoga dengan pesantren kilat ini Allah memberikan kebahagiaan dan keberkahan bagi kita semua.
Alhamdulillah, pesantren udah selesai.
Dan aku sekarang bisa balik lagi ke rumah.
Eh, senyum-senyum dia.
Opi pasti udah baca surat dari gue.
Kalau nggak ada pesantren, aku harus pindah terus nginep di mana?
Duh, si Upi mana sih, Upi?
Katanya dia mau kasih gue jawaban.
Semalam gue udah tulis surat panjang lebar tentang cinta gue.
Hari ini nih dia mau kasih gue jawaban.
Itu malu namanya ngarep.
Nggak bakalan dapet lu.
Mohon maaf lahir dan batin aja.
Maaf aja ya kalau emang gue bener-bener jadi.
Meskipun dia jawab tuh pun nolak paling banter.
Eh, lu puasa, puasa, tapi nggak usah ngomong kenceng-kenceng kayak gitu dong.
Nggak usah muncrat-muncrat gitu.
Lu nggak tau mulut lu tuh bau spiteng, ya?
Piteng, lu tuh bau naga, paling bau.
Naga masih mending daripada lu spiteng.
eh bau naga tuh paling penting apa tuh spiteng
Hai Glenn, aku juga suka kok sama kamu.
Eh, dia yang suka, enak aja.

Aku udah baca semua surat kamu.
Aku juga udah baca ginjal kamu, eh isi hati kamu.
Kamu suka sama aku kan?
Kamu romantis banget, Glenn.
Kamu jangan gitu dong, Glenn.
Biarpun depan Lucky, Lucky itu masa lalu aku.
Kamu masa depan aku.
uh lupa lu lupa uh peroloh
Geli, gua geli.
Aduh, ampun.
Ampun deh, ampun, ampun, ampun.
Mudah-mudahan si buntelan kentut itu nggak ngejar-ngejar gue lagi.
Enggak deh.
Kamu mau nggak antar aku pulang? Soalnya aku takut jalan sendirian.
Enggak deh.
Gue lagi sibuk.